Pada saat pemerintahan Dalem di Made.
Desa Adat Bungaya itu dapat anugerah 108 hektar sawah.
Ditambah dengan 40 biring tumbak.
Itu dalam pemerintahan dalam di Made.
Tapi pada saat pemerintahan Sri Kesari Warmadewa.
Juga Desa Adat Bungaya dapat anugerah berupa perlingga.
Selonding yang bisa disuarakan atau bisa dimainkan oleh beberapa orang.
Terletak sekitar 5 km dari Darlam Lapura.
Pusat kota Kabupaten Karangasem.
Bungaya menjadi satu dari 24 desa adat yang ada di Kecamatan Bebandem.
Dan disanggah oleh 14 desa adat di luar Bebandem.
Selain memiliki struktur pemerintahan yang unik.
Penduduk desa adat Bungaya.
Juga memegang teguh adat istiadat.
Inilah gamelan selonding.
Gamelan yang disakralkan oleh masyarakat di Bungaya.
Gamelan ini tak boleh dimainkan oleh sembarang orang.
Instrumen gamelan ini hanya digunakan untuk pemujaan.
Dalam setiap kegiatan ritual keagamaan.
Sebenarnya kalau bicara tentang selonding kan memang kesenian itu sakral.
Oleh karena demikian, siapa saja boleh mempelajari itu.
Yang mesti harus dilakukan oleh seseorang yang akan.
Menerjunkan dirinya untuk belajar pada selonding.
Mereka harus diprosesi, ada proses upacara.
Jadi intinya adalah mohon izin kepada Yang Maha.
Kuasa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa supaya.
kemudian indeed percaya ke selonding dan kabar
Nah, kalau memang kita di sini, semua teman-teman yang ada di sini kita memang sudah mohonkan izin.
Yayasan Selonding Bali di Banjar Dinas Pandesari, Desa Bebandem.
Menjadi satu-satunya pusat pembelajaran gamelan selonding di Kabupaten Karangasem.
Sejak diresmikan tahun 90-an, yayasan ini memiliki tiga kelompok penabuh gamelan.
Di antaranya kelompok usia anak, remaja, dan dewasa.
Hingga Februari 2017, ada 50 anggota pemain gamelan di yayasan ini.
Orang di antaranya adalah penabuh gamelan selonding.
Nah, secara teknis saya tidak terlalu sulit untuk mempelajari.
Tetapi untuk dasar tentu di sana diberikan teknik teknik dasar dengan kesabaran.
Seperti contoh cara teknis memegang panggul seperti apa dan teknis memukulnya dengan baik.
Nah, seperti itu.
Secara umum tidak ada kesulitan.
Komposisi gamelan selonding terdiri atas gong gede atau jegog, gangsa, penanga, suwir, dan gebyok.
Semuanya dimainkan minimal oleh enam orang penabuh.
Nada nada yang dihasilkan dari masing masing bilah besi dalam selonding terbilang sederhana.
Hanya menggunakan 7 nada pokok.
Sejatinya, gamelan berasal dari daratan Pulau Jawa.
Gamelan Selonding disinyalir telah ada sekitar abad 9.
Bentuk gamelan yang berbilah seperti selonding yang kita ketemukan di Bali itu ada dalam relief Candi Borobudur.
Kalau kita kalender relatif untuk menyebutkan menelusuri hal itu, abad ke-8 ke-9 sudah ada.
Selanjutnya dalam perjalanan waktu kita menemukan dinasti Selonding di Bali yang diungkap oleh Profesor Goris.
Itu adalah dinasti Sri Wirakesari atau Sri Kesari Warmadewa.

Ada pula yang meyakini gamelan Selonding jatuh dari langit pada abad 10 dan kisahnya menjadi sebuah legenda.
Jadi oleh orang-orang Tenganan Pegeringsingan, orang-orang Bungaya itu menyatakan bahwa gamelan Selonding itu jatuhnya dari langit.
Nah, zaman yang lampau, mereka tidak tahu masa yang lampau itu ada angin siklon, angin puyuh gitu.
Yang datang hadir dari Gunung Agung, dari timur laut.
Desa mereka, dari utara desa mereka gitu.
Jadi angin puyuh itu datangnya bergelombang.
Nah, ketika angin puyuh itu sudah reda, tidak ada lagi angin siklon itu sendiri.
Jadi desa di Bongaya itu menemukan ada gamelan besi, gamelan selunding yang banyak hanya 3 buah gamelan.
Tiga buah kunci, tiga buah daun begitu.
Nah, tiga buah daun inilah, daun gamelan ini, tiga buah bilah inilah yang sekarang dikembangkan.
Menjadi 40 bilah.
Di Banjar Desa Tunggak, Desa Bebandem inilah replika gamelan Selonding diproduksi.
Sebagai pusat pembuatan gamelan selonding, Banjar Desa Tunggak dihuni oleh sekitar 300 keluarga.
Dengan mayoritas berprofesi sebagai pandai besi.
Kebanyakan mereka memproduksi peralatan rumah tangga.
Wayan Widya menjadi satu-satunya pandai besi yang membuat gamelan selonding di banjar desa ini.
Tahun sudah ia menekuni profesinya membuat gamelan selonding.
Setiap set gamelan selonding yang dibuatnya dijual 35 hingga 50 juta rupiah tergantung ukuran.
Kalau menentukan proses bilah mencari suara sesuai dengan ukuran.
Ketebalan dengan diameter.
kalau semakin tebal besinya itu itu akan menjadi gamelan selonding
Besinya itu ya, semakin tinggi.
Kalau semakin menipis, menipis, semakin merenah, merenah suaranya.
Berapa lama satu?
Kalau satu bilah itu kurang lebih 1 jam bisa clear.
Selain gamelan selonding, Desa Adat Bungaya juga memiliki acara sakral bernama Usabe Dangsil.
Usaba Dangsir dikenal sebagai tradisi tertua di Bali.
Usaba Dangsil ini suatu upacara besar, upacara Dewa Yadnya.
Upacara untuk persembahan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Lalu persembahan itu dibuatkan dangsil.
Dangsil itu adalah sebuah meru, ya, sebuah alat pengusung sebagai meru.
Bentuknya sebagai meru, simbol dari gunung gitu.
Karena di dalam gunung itu akan diletakkan sesaji yang juga hasil pertanian, hasil perkebunan.
Nah, persembahan itu disampaikan kepada para dewa.
Desa Pakraman Jungsri sibuk menyiapkan sesaji sebagai persembahan kepada Sang Pencipta. Mereka akan mengikuti Mabiase, sebuah ritual yang dilakukan.
Hari bulan purnama dan bulan mati.
selama itu pula warga desa adat bungayil menggelar serangkaian ritual keagamaan
Menyucikan pralingga Ide Betara dengan memercikkan air suci.
Hiasan bunga yang telah kering pada pralingga pun diganti dengan bunga segar.
Kentongan desa dibunyikan.
Pertanda, Pralingga siap diusung menuju pura desa atau Balai Agung Desa Adat Bungaya.
Sebelum menuju Balai Agung.
Desa Adat Bungaya, Pralingga yang telah disucikan diusung oleh para teruna yang terbagi dalam beberapa kelompok mengelilingi wilayah desa.
Ritual ini disebut mundut.
Pralingga hanya boleh dipundut oleh mereka yang belum menikah sebagai simbol kesucian.
Prosesi mundut boleh dibilang.
Tanpa arah, langkah.
Kaki para terune menyesuaikan keinginan dari pralingga yang diusungnya.
Berjalan atau berlari cepat, ke mana pun arahnya.
Menjelang malam, pralingga-pralingga yang telah dipundut keliling desa disimpan di Balai Agung Desa Adat Bungaya.
Ritual Mabiase ini hanya dilakukan oleh warga Desa Adat Bungaya dan Desa Pakraman Jungkat.
Sejarahnya setelah kerajaan dalam Dimadi terbentuk dan diberikan suatu anugerah yaitu 108 sawah dan 40 biring tumbak itu.
Nah, di sanalah Raja Klungkung juga memberikan suatu desa penyangga, yaitu 14 desa adat dimulai dengan Tenganan, Tenganan Dauh Tukad, Bugbug, Timbrah, Asak, Jungseri, Batu Dawe, Gumung, Kayu Putih, dan sebagian di daerah wilayah di Desa Adat Bungaya.
Meski telah berjalan dan berlari sejauh lebih dari 2 km, teruna-teruni yang memundut pralingga ini tak sedikit pun merasa lelah.
Mereka melakukannya dengan penuh ketulusan.
Saat kita mundut itu gimana ya rasanya itu agak ringan gitu, langkahnya agak tidak merasa capek walaupun jarak yang ditempuh.
Itu pun walaupun hujan atau panas, kita nggak memandang hujan atau panas. Kadang-kadang kita nggak sadar itu harus arahnya ke mana-mana gitu.
Rasanya senang karena kita dapat mundur atau ngiring Ida Betara ke mana pun Ida Betara akan pekayunan ngiring kita ikut, hati senang, bahagia di sana kita dapat.
Semakin malam, warga desa adat Bungaya dan desa Pakraman Jungsri.
Semakin ramai memadati Balai Agung Desa Adat Bungaya.
Mereka akan merayakan Tilem Kawulu.
Makna dari Yaya Kesanga adalah bagaimana setahun rentang kehidupan masyarakat Desa Bungaya pas di hari Tilem Kesanga inilah mengucapkan terima kasih terhadap semua anugerah dengan mempergunakan wewantenan atau sesajen yang namanya sayut.
Gamelan Selonding dimainkan.
Tarian selamat datang menyambut Pralinggo pun dimulai.
Pendet menjadi pembuka perayaan Tilem Kawulu di Balai Agung Desa Adat Bungaya kali ini.
Meski sederhana, iringan musik gamelan selonding terdengar syahdu.
Berbeda dengan tari pendet pada umumnya, pendet di Desa Adat Bungaya dilakukan hanya dengan tiga gerakan.
Untuk pendet, karena kita mempergunakan tarian wali.
Wali artinya monoton, wali artinya juga bebali, bebali juga artinya tradisi.
Nah, tradisi di Bungaya itu khusus untuk dipergunakan di Desa Bungaya.
Jadi pendet ya gerakannya cuma.
Tiga, mekebit, yang kedua jalan, habis itu melakukan suatu gerakan yang betul-betul ucapan terima kasih kepada Tuhan.
Tari pendet di desa ini dilakukan oleh para lelaki yang dituakan.
Barisan penarinya pun disesuaikan dengan urutan jabatan struktur kepemerintahan yang berlaku di Desa Adat Bungaya.
Urutan-urutan pendet ini.
Mengacu kepada jabatan tertinggi dari struktur organisasi yang ada di Bungaya.
Contoh yang tertinggi adalah di Kebayan Wayan.
Itu jabatan paling tinggi dan jabatan cuma dilakukan satu tahun sekali itu.
Kenapa yang paling depan adalah jabatan tertinggi?
Karena kita menghormati, karena yang di depan inilah yang menjadi pelindung daripada seluruh masyarakat di Desa Adat Bungaya ini.

Malam semakin larut.
Setelah pendet ditarikan, kini para perempuan desa adat Bungaya menari rejang.
Mereka adalah perempuan yang belum menikah dan telah disucikan atau disebut dehe.
Makna bahwa rejang dipersembahkan kepada Yang Maha Kuasa dengan penuh kesucian.
Tradisi Rejang di Desa Adat Bungaya pada saat pralingga mesucian atau mebiasa itu dilaksanakan dengan tiga gerakan.
Yaitu Rejang Kitut, Rejang Legong, dan Rejang Kompol.
Nah, 3 kali 3 inilah yang menjadi pijakan seperti tadi.
Jadi satu kali gerakan dilaksanakan 3 putaran. Jadi terjadilah 9 putaran.
Rejang di Desa Adat Bungaya terbilang khas.
Para dehe menarikannya dengan mengenakan pakaian adat.
Pakaian adat dari Rejang De ini yang ada di Bungaya ini menggunakan kain unik yang dinamakan.
Kain tenun karah ini hanya dibuat di Desa Bungaya dengan benang-benang Bali.
Dan warnanya pun itu diambil dari warna sekeliling mereka.
Warna tumbuh-tumbuhan, warna natural, warna alami.
Hiasan kepalanya pun dibuat sebagai bulan sabit bentuknya.
Lalu dikasih hiasan bunga, bunga putih di depannya disebut suwer.
Lalu di belakangnya ada bunga-bunga serombiongan namanya.
Lalu yang paling penting itu hairdo.
Bagaimana mereka merangkai rambutnya.
Daha-daha itu yang dinamakan tagon.
Di lingkaran rambut itulah kemudian dipajangkan bunga-bunga emas atau bunga-bunga fresh.
Sama seperti pendet, gamelan selonding mengiringi tarian rejang.
Hanya dalam ritual keagamaan seperti inilah gamelan selonding di Desa Adat Bungaya boleh dimainkan.
Karena Selonding ini sakral.
Maka yang menabuh pun atau yang menyuarakan itu pun harus orang-orang yang sudah terpilih.
Yaitu dengan cara dibuat oleh D. Kebayan Wayan.
Kemudian di Kebuayan Wayan ini melantik para penabuh ini.
Dan kemudian mereka dibuat suci orangnya untuk bisa terus menabuh selonding itu.
Sampai berakhir hayat hidup orang yang menabuh selonding itu.
Keesokan harinya, warga desa adat Bungaya kembali menyiapkan perayaan datangnya bulan baru setelah Tilem Kawulu.
Satu persatu, mereka datang ke pura desa atau Balai Agung Desa Adat Bungaya membawa sesaji dan memanjatkan doa.
Dibantu sang ibu, Nimade Gusmiari Ayunda Krisnayani bersiap-siap kembali menari rejang.
Sanggul Gaton menjadi ciri khas penari rejang di Desa Adat Bungaya.
Onggar-onggar atau hiasan kepala berbentuk bulan sabit digunakan sebagai simbol bunga cempaka.
Kain kuning sejenis selendang atau sampet dikenakannya sebagai simbol kesucian.
Sampet hanya bisa dimiliki oleh seorang dehe.
Ya, remaja Banjar Adat Tengah, Desa Bungaya berusia 14 tahun ini merupakan satu dari 523 perempuan yang mengemban tugas sebagai dehe Desa Adat Bungaya.
Ini adalah kali pertama Ayunda menjadi dehe dan telah menjalani ritual medehe atau penyucian diri sebelum puncak Usaba Dangsil.
Saya menjalani proses pemabahan usaha bedangsil itu selama 9 hari bersama teman-teman.
Memang tidak begitu mudah karena harus puasa, megadang, terus belum lagi rasanya agak capek gitu, apalagi setelah prosesi pemabahan itu harus langsung sekolah.
Jadi kan masih ngerasa, ah gimana capek, nggak pengen sekolah dulu, pengen harus istirahat.
jadi kan terus setelah selesai prosesi pemabahan itu kan harus masih harus mendet masih harus rejang setiap malam
Prosesi pemabahan itu kan masih harus mendet, masih harus rejang setiap malam.
Atau waktu purnama itu harus rejang lemah ke Pura Balai Agung.
Tak ada patokan usia untuk menjadi seorang dehe. Jabatan dehe akan berakhir bila mereka menikah kelak.
Dekebayan Wayan memukul kulkul atau biasa disebut metangguran.
Pertanda Rejang Lemah di Balai Agung Desa Adat Bungaya siap digelar.
Gerakan rejang lemah atau rejang yang dilakukan pada siang hari sama seperti rejang pada malam sebelumnya.
Rejang itu tentu saja.
Memiliki komposisi yang sangat sederhana sekali sesungguhnya.
Posisinya kebanyakan melingkar.
Melingkarnya pun ke kanan, namanya prasamya namanya.
Jadi mereka melingkar tiga kali.
Lalu setelah itu baru memercikkan tirta ataupun sesaji yang akan dihaturkan, akan disampaikan kepada pratima-pratima atau pralingga-pralingga itu.
Di situ maknanya sesungguhnya. Jadi.
Sedangkan tarinya sendiri sangat sederhana sekali.
Jadi tariannya, gerakannya itu sangat sederhana sekali.
Banyak gerakan-gerakan yang improvisasi ya.
Menirukan yang tua, menirukan para pemangku adat oleh anak-anak yang belum menikah itu.
Nah, itu makna kesucian sesungguhnya.
Gerakan dengan posisi melingkar dilakukan oleh para dehe hingga 9 putaran.
Karena hanya dilakukan oleh Dehe.
Karena hanya dilakukan oleh Dehe.
Rejang di Desa Adat Bungaya disebutkan dalam beberapa literatur sebagai Rejang Dehe.
Sama seperti rejang sebelumnya.
Rejang Lemah juga diiringi gamelan seloding.
Irama khasnya mewarnai setiap ritual keagamaan seperti ini.
Desa Adat Bungaya berperan penting dalam sejarah peradaban umat Hindu di Bali.
Di dalamnya tersimpan banyak tradisi yang hingga kini tetap lestari.
Gamelan Selonding menjadi bagian yang tak terpisahkan dengan eksistensi desa adat Bungaya.
Kesakralannya menyiratkan makna kearifan lokal yang terjaga.
Keberadaannya menjadi bukti kebesaran zaman Bali kuno berabad-abad silam.
Iramanya bak sebuah cerita selonding dari